Subdit Jatanras Polda Metro Jaya sedang memburu pelaku lain yang ada dalam video viral yang mengancam akan memenggal kepala Presiden Joko Widodo.
Kini polisi sedang memeriksa tersangka berinisial HS secara intensif.
HS, tersangka yang mengancam akan memenggal kepala Presiden Joko Widodo, kembali menjalani pemeriksaan.
Saat digiring menuju Jatanras Polda Metro Jaya, HS enggan berkomentar banyak.
HS hanya menyatakan alhamdulillah lancar saat ditanya soal pemeriksaannya.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan Subdit Jatanras Polda Metro Jaya tengah memburu pelaku lain.
Yakni pelaku yang perekam dan yang menyebarkan video bernada ancaman kepada Presiden Joko Widodo.
Kita masih mencari kepada pelaku lain ya.
Apakah ada pelaku lain atau tidak di sana sedang.
Kita lakukan pencarian.
Tentunya hari ini kita berharap bisa melakukan pemeriksaan.
Dan pengacaranya hadir.
Sehingga nanti kita bisa mengetahui ya.
Sejauh mana keterlibatan pelaku tersebut, tersangka tersebut dalam melakukan tindak pidana yang kemarin dia lakukan.